Ribuan anggota jemaah mengikuti kegiatan Munajab 212 yang dipusatkan di Masjid Atin,
Jakarta Timur sejak Jumat pagi. Kegiatan ini dihadiri oleh sejumlah ulama dan tokoh 212.
Seperti Ustadz Abdul Somad dan Rizik Sihab. Dalam acara ini berlangsung lantunan selawat dan ceramah.
Para tokoh agama. Acara dimulai sejak pukul 2 dini hari sampai pukul 9 pagi. Masyarakat yang hadir.
Pun banyak yang dari luar Jakarta. Mereka berdoa untuk keselamatan bangsa. Jam 3, sampai jam 3.
Ya, jam 3 lebih. Jam 3-nya reuni Akbar 212 untuk menyelamatkan NKRI, menyatukan umat.
Berjamaah tahajud, berjamaah sholat subuh, berjamaah nanti berjamaah duha. Dari Kabupaten Pandeglang.
Kami berangkat jam 10, nyampe ke sini jam 12.30.
Dalam momen acara 212 ini dijadikan sebuah monumen, ya, tonggak sejarah peradaban bangsa dan
Negeri ini untuk bagaimana kita caranya bersatu kembali. Oh, saya mah tadi cuma subuh aja, subuhan.
Jamaah berjamaah subuh. Saya dekat rumahnya di sini, Cipayung. Tujuannya pingin berdoa bersama.

Luar kota semua ya. Sementara itu, dalam pengaturan lalu lintas, sebanyak 150 personil.
Gabungan dari Satlantas Jakarta Timur dan Ditlantas Polda Metro Jaya dikerahkan.
Keseluruhan personil disiagakan hingga usai sholat Jumat. Tim Liputan CNN Indonesia.